Ya, beralih ke Liga Basket Nasional, laga penutup IBL Seri 6 di Surabaya.
Mempertemukan dua tim kuat asal ibu kota, Satria Muda versus Aspac M8.
Walaupun sudah memastikan lolos ke babak playoff, pertandingan tetap berlangsung sengit.
Sejak awal laga, big match antara Satria Muda versus Aspak ini berjalan ketat.
Selisih skor antara kedua tim pun tak pernah terpaut terlalu jauh.
Di sepanjang pertandingan tercatat 6 kali perolehan angka imbang dan 7 kali kedua tim saling bergantian memimpin perolehan angka.
Namun tembakan tiga angka Hardianus saat pertandingan tersisa kurang dari 2 menit membuat Satria Muda memimpin.
Keunggulan Satria Muda semakin sulit untuk dikejar setelah Kapten Satria Muda Arki Wisnu kembali mencetak angka.
satria muda akhirnya menutup pertandingan dengan kemenangan enam puluh tiga lima puluh enam
Hasil ini membuat Satria Muda berada di peringkat 4.
Sementara Aspak berada di peringkat 3.
Di babak playoff, Satria Muda akan bertemu Garuda Bandung dan Aspac akan menghadapi Stadium Happy Eight.
Dari pertandingan lainnya, CLS Knights Surabaya menyapu bersih kemenangan di IBL Seri 6 dengan mengalahkan tim NSH Jakarta.
Permainan cepat yang dikembangkan CLS ditambah materi.
Pemain yang jauh lebih unggul dan merata membuat NSH Jakarta kesulitan mengimbangi permainan CLS.
Pelatih CLS Wahyu Widayat Jati juga banyak memberikan kesempatan bermain pada pemain cadangannya.
Hasilnya, tiga pemain lini kedua CLS Arif Hidayat, Bima Rizky, dan Katon Aji mampu mencetak raihan angka double digit.
CLS pun menang atas NSH dengan perbedaan skor yang cukup jauh 80.
Kemenangan yang sekaligus menegaskan.
Dominasi Celes sebagai pemuncak babak regular season IBL 2016.
Sebagai tim yang menduduki peringkat teratas di regular season, CLS akan menghadapi tim peringkat 8 Satya Wacana Salatiga di babak playoff. Nggak.
Bukan berarti apa namanya dianggap Satya Wacana tim-tim peringkat 8 dan cuman bergantung sama Ragil dan Firman juga.
Tapi saya lihat dengan kehadiran mereka, kekuatan mereka bertambah gitu.
Jadi kalau ngomongin nanti.
Strategi pasti ada.